Gubernur Sumatera Utara Edy Rahmayadi menyampaikan akan terus mengawal proses penyelidikan kasus bom di Polrestabes Medan.
Hal ini termasuk memburu pelaku teror lain yang kabur usai bom meledak.
Selain itu, pengamanan di obyek vital Kota Medan akan ditingkatkan.
Salah, tidak baik. Mencelakai orang lain, mencelakai dirinya sendiri. Agama apa pun tidak mengizinkan itu. Saya selaku Gubernur Sumatera Utara tidak mentolerir ini.
Dan negara tak boleh kalah dengan terorisme. Kita akan lakukan, kita akan cari, kita akan selidiki, dan kita hentikan kepada seluruh masyarakat.
Pelajarin benar, ketahui benar, dan tenang menghadapi hal itu, serahkan kepada ahlinya.